Jumlah pasien sembuh COVID-19 di Indonesia hingga tanggal 4 Agustus 2020 tercatat sebanyak 72.050 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id mengumumkan kasus positif COVID-19 bertambah 1.922 menjadi 115.056 kasus dengan 5.388 meninggal dunia.